Anda menyaksikan Indonesia Forward bersama saya Lucia Saharwi.
Pemirsa, tahun 2018 dan 2019 merupakan tahun yang penting bagi Indonesia dalam hal demokrasi.
Dengan diselenggarakannya pesta demokrasi, yaitu pilkada serentak, pemilihan legislatif, dan pemilihan presiden.
Bagaimana evaluasi pelaksanaan pilkada serentak yang dimulai atau dilakukan pada Juni 2018 lalu?
Dan juga persiapan menghadapi Pileg dan Pilpres 2019.
Dari Lobo Restoran The Ritz Carlton Mega Kuningan, Jakarta.
Kita akan membahasnya bersama Sekretaris Direktorat Jenderal Otonomi Daerah, Bapak Dr. Andes Akmal Malik MSI.
Serta peneliti Perludem, Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi, Bapak Heroik.
Bapak-bapak, selamat datang di sini, Pak, di Ritz-Carlton.
Kita mulai dari Bapak Akmal dulu ya, Pak.
Ini sudah berjalan Juni lalu, Pilkada serentak 2018.
Bagaimana evaluasi dari Kemendagri?
Kemendagri, Pak? Kemendagri melihat secara umum pelaksanaan Pilkada 2018 kemarin.
Sebagai rangkaian dari pilkada serentak yang akan kita laksanakan nanti pada tahun.
2024 secara umum berjalan dengan baik.
Kita melihat aktor.
Stakeholder yang terlibat dalam penyelenggaraan pilkada ini, baik kandidat, masyarakat pemilih.
Partai politik, kemudian media massa, dan tentunya dukungan pemerintah berjalan dengan sangat sinergis.
Kami juga melakukan evaluasi terhadap dukungan-dukungan yang diberikan oleh pemerintah.
Dukungan yang terkait dengan persoalan data kependudukan.
Walaupun ada beberapa hal yang mungkin menjadi catatan ke depan.
Kemudian dukungan terkait dengan persoalan pembiayaan pilkada.
Yang notabene dilakukan melalui dana hibah APBD.
Kemudian dukungan terkait dengan bagaimana mendorong partisipasi pemilih yang lebih baik.
Kemudian dukungan yang kami berikan juga terkait dengan persoalan netralitas ASN.
Menjaga keamanan ketertiban.
Kemudian dukungan teknis pelaksanaan pilkada di lapangan oleh teman-teman pemerintah daerah.
Dan terakhir juga kami sudah mempersiapkan penjabat pelaksana tugas kepala daerah.
Ketika ada terjadi kekosongan pimpinan ketika ikut pilkada yang cuti ya, yang wajib cuti.
Nah, hasil evaluasi kami terhadap 7 izin.
terhadap tujuh jenis dukungan pemerintah ini semua berjalan dengan baik
Memang ada beberapa catatan yang kita berikan khususnya terkait dengan persoalan data kependudukan.
Ini berbagai persoalan sesungguhnya tidak berpengaruh terhadap pelaksanaan pilkada.
Data yang kami siapkan kan cuma menjadi DP4.
Data-data mentah yang nanti pada akhirnya digunakan oleh teman-teman KPU sebagai data DPT ya.
Tapi so far berjalan dengan sangat bagus.
Walaupun kami katakan beberapa kondisi seperti terjadinya PSU, pemilihan suara ulang.
Pemungutan suara sebagai amanat yang diperintahkan oleh MK ya, karena adanya sengketa hasil.
Kami melihat itu karena bermuara dari persoalan data kependudukan.
Oke, jadi mungkin catatan untuk perbaikan nanti di pemilihan legislatif dan presiden.
Adalah dalam hal data begitu ya Pak ya?
Ya, tidak saja data kependudukan.
Juga persoalan terkait dengan persoalan partisipasi dan sebagainya juga menjadi catatan kita ke depan.
Kami katakan pilkada ini adalah semacam test case untuk melihat kalau pilkadanya berjalan dengan bagus.
Kita berharap pileg dan pilpres besok juga akan berjalan dengan bagus.
So far berjalan dengan sangat bagus. Baik.
Kalau dari Perludem bagaimana evaluasinya? Apa yang perlu diperbaiki?
pertama kita patut apresiasi apa yang sudah dilakukan oleh teman teman pemerintah kementerian negeri dalam hal ini kpj kpu dan kpu
kementerian negeri dalam hal ini kpu dan kpu dan kpu
kementerian negeri dalam hal ini kpu dan kpu
Penyelenggara pemilu dari setiap tingkatannya yang telah berhasil sukses menjalankan penyelenggaraan pilkada serentak yang ketiga kalinya.
setelah dua ribu lima belas dua ribu tujuh belas dan juga dua ribu delapan belas
Kalau kita menengok ke 2018, nyaris tidak ada konflik yang berarti.
Dalam hal ini relatif lancar meskipun memang tadi sudah disinggung juga ada beberapa catatan yang sedikit mengganggu jalannya penyelenggaraan proses demokrasi lokal di Indonesia kita pada.
catatan seperti apa pak

Misalnya kalau kita tadi sudah disebutkan soal daftar pemilih.
Dalam hal ini kan bagaimana kemudian hak pilih masyarakat dapat terfasilitasi dengan baik.
Tapi memang masih ada sedikit catatan.
Misalnya kalau kita lihat tren angka partisipasinya, memang di 2017 ini turun.
Memang ada banyak faktor yang bisa kita jelaskan soal partisipasi.
Itu catatan yang pertama.
Catatan yang kedua, saya kira isu krusial yang tidak pernah lepas dari proses pemilu kita itu seperti pelanggaran pemilu, politik uang, netralitas.
catatan yang kedua saya kira isu krusial yang tidak pernah lepas dari proses pemilu kita itu seperti pelanggaran pemilu politik uang netralitas as

itu masih terjadi dua ribu delapan belas meskipun kalau kita lihat intensitasnya dibandingkan dengan dua ribu tujuh belas
Itu lebih meredam dibandingkan dengan Pilkada 2018 yang sudah kita lalui.
Nah, jadi memang secara umum sudah relatif berjalan lancar.
Dan saya sepakat sekali bahwa 2018 ini bisa menjadi batu loncatan untuk kita menatap 2019 yang akan datang.
Ketika 2018 mampu berjalan lancar, harapannya di 2019 pun mampu berjalan lancar.
Pemilu serentak, pemilu legislatif dan juga pemilu presiden yang pertama kali yang akan Indonesia langsungkan.
Oke, nah kalau tadi dari catatan bahwa ternyata tingkat partisipasi masyarakat ini menurun begitu ya Pak ya.
Ini penyebabnya kira-kira apa, Pak?
Banyak hal yang menjadi penyebab kenapa.
Itu tentunya teman-teman dari penyelenggara tengah melakukan evaluasi atau hal seperti itu.
Tapi catatan dari kita, pemerintah juga banyak faktor persoalan, tidak saja persoalan persoalan data.
Tapi juga persoalan-persoalan bagaimana mendorong kepedulian pemilih.
Ini juga sangat tergantung kepada siapa yang menjadi kandidat. Gitu.
Nah, ketika kandidat-kandidat ternyata tidak menunjukkan kinerja yang bagus, khususnya bagi petahana.
Secara tidak langsung juga akan menimbulkan kekecewaan-kekecewaan dan sebagainya.
Kami menduga hal seperti itu.
Tentunya tugas pemerintah adalah mendorong.
Agar khususnya petahana akan bekerja lebih baik.
Ini untuk target sendiri di bawah target Kemendagri ya Pak untuk bukan Kemendagri, kita KP.
iya kita kpu sudah menetapkan target itu tujuh puluh tujuh lima
Tapi realisasinya cuma 73,20 sekian atau 74 kurang.
Kami mengatakan banyak faktor.
Salah satunya mungkin tadi sudah katakan mungkin masih ada tingkat partisipasi masyarakat rendah karena tidak pendidikan politik belum begitu bagus.
Bisa juga karena kekecewaan.
Karena mungkin kinerja penyelenggaraan petahana tidak begitu bagus dan banyak faktor.
Ada beberapa daerah yang juga hanya calon tunggal begitu Pak, itu juga mempengaruhi.
Tapi saya katakan sesungguhnya kalau kita lihat di sisi animo dan partisipasi sesungguhnya tinggi.
Sebagai contoh, kejadian di Makassar, maaf, di Sulawesi Selatan.
Wajo, Bone, itu ketika pilkada terjadi bulan Juni, itu terjadi bencana loh.
Bayangkan ketika itu muncul inisiatif masyarakat.
Membangun TPS terapung. Dan partisipasinya naik.
Jadi saya katakan untuk daerah-daerah yang kinerja pemerintahnya bagus, justru partisipasi masyarakat tinggi ya. Tetap saja ya.
Memang mungkin untuk daerah-daerah yang mohon maaf mungkin kinerja kepemimpinan pemerintahnya tidak begitu bagus.
Kami menduga ini salah satu menjadi faktor penyebab.
Mal, di beberapa daerah kan dilakukan pilkada ulang. Bagaimana Bapak melihat ini?
Di dalam pelaksanaan pilkada ada tiga jenis sengketa yang ada.
Pertama sengketa administratif.
Itu diselesaikan melalui proses PT UN.
Ya, pada sengketa pidana yang dimulai dari Gakkumdu.
Dan ada namanya sengketa hasil.
Sengketa hasil ini melalui jalur oleh MK.
Nah, pilkada ulang itu sering kali terjadi karena ada persoalan sengketa hasil.
Nah, kenapa terjadi sengketa hasil?
Ada berbagai penyebab.
Seperti yang terjadi di Maluku Utara.
Itu PSU yang diperintahkan PSU oleh MK karena.
Sekian ribu, 2.000 sekian atau 4.000 sekian.
Masyarakat yang tidak mau menggunakan hak pilihnya karena merasa.
Itu bukan yuridiksi wilayah administratif mereka.
Nah, sementara pemerintah KPU daerah Kabupaten Halmahera Utara.
Memerintahkan mereka untuk jadi pemilih.
Mereka tidak mau karena mereka bukan merasa berada di wilayah itu.
Kemudian juga ada seperti di Sampang.
Terkait dengan perbedaan jumlah pemilih dengan jumlah DPT.
Surat suara dengan DPT gitu loh.
Nah, saya katakan persoalan data-data seperti ini sering kali menjadi
Pemicu terjadinya perintah dari MK untuk melakukan.
Pilkada ulang atau PSU.
nah saya katakan persoalan data ini mungkin menjadi salah satu penyebab
Kalau dari Perludem sendiri melihat apakah ada yang perlu dikhawatirkan dengan
Adanya pilkada ulang ini, Pak?
Ya, pertama kalau kita lihat pada hari H pemungutan suara.
Bawaslu itu punya kewenangan untuk merekomendasikan juga.
Pemungutan suara ulang di hari H ketika TPS itu berlangsung.
Misalnya kalau kita lihat baca hasil temuan pengawasannya Bawaslu.
Ada beberapa TPS yang kemudian.
Direkomendasikan hasil dari rekomendasi Bawaslu ke KPU untuk melakukan.
Pemungutan suara ulang di beberapa TPS.
Hal ini biasanya disebabkan oleh beberapa hal.
Pertama misalnya kalau kita lihat dari hasil temuannya Bawaslu itu.
Ada kotak suara yang tidak tersegel.
Terus ada temuan juga misalnya kotak suara dibuka sebelum hari pemungutan suara.
Nah, atau juga ada selisih tadi antara jumlah perolehan suaranya.
Dari dalam hal ini DPT dan juga jumlah surat suara yang ada.
surat suara iya
Ini kemudian menjadi rekomendasi kemudian untuk dilakukan pemungutan suara ulang.
Demi terjaga validitas suara.
Dan juga integritas dari proses penyelenggaraan pemilu kita.
Nah, yang kedua adalah yang tadi di akhir.
Ketika hasil sengketa pemilu dari yang dalam ini yang berwenang adalah.
Mahkamah Konstitusi untuk melakukan putusan ketika perselisihan hasil.
Antara kandidat satu dengan kandidat lainnya ataupun dengan penyelenggara pemilu.
Itu sering kali terjadi putusan yang sifatnya untuk melakukan pemungutan suara ulang.
Nah, pemungutan suara ulang ini jangan dimaknai kemudian pemilihan gubernurnya.
Bupati wali kotanya kemudian keseluruhan diulang.
Kemarin yang di Maluku Utara itu hanya 6 desa ya Pak.
Di Sampang pun demikian, hanya beberapa. Nah,
Nah, ini memang saya kira ini salah satu alternatif untuk menjaga kekhasan.
Dalam artian keutamaan dari surat suara.
Dalam hari ini hak pilih warga negara agar kemudian terjaga betul secara murni.
Ketiga, memang ada distraction yang kemudian dalam hal ini perbedaan data antara jumlah pemilih.
Dan surat suara tentunya itu akan mempengaruhi hasil.
Sehingga perlu ada pemungutan suara ulang dan saya kira itu apa yang sudah
apa yang sudah dilakukan mk itu adalah putusan yang kemudian final and bending
Yang perlu dilakukan oleh para penyelenggara pemilu kita.
Tapi bagaimana supaya pilkada ulang ini tidak perlu terjadi begitu, Pak?
Biasanya kan ini karena persoalan maladministrasi.
Maladministrasi dalam artian tadi.
Ada jumlah pemilih dan jumlah surat suara yang berbeda.
Nah, tentunya kan KPU seharusnya ketika menentukan logistik itu kan berdasarkan jumlah pemilih yang ada.
Nah, sehingga surat suaranya dan juga jumlah pemilih yang datang ke TPS itu kan harapannya sebanding.
Meskipun kan orang datang ke
orang datang ke tps itu kan disebabkan oleh banyak faktor
Kita tidak bisa memaksa karena konteks pemilu Indonesia itu.
Orang datang ke TPS itu bukan yang wajib.
Kira-kira itu voluntary, hak politik masyarakat seperti itu. Nah,
Tapi saya kira itu bisa diminimalisir ketika kita mampu menjaga daftar pemilih ini secara baik.
Akurat dan kredibel.
Sehingga kemudian orang-orang yang sudah 17 tahun atau sudah menikah kemudian bisa terdaftar secara baik dalam.
Nah, itu yang pertama.
Yang kedua adalah ini yang paling sering terjadi adalah soal kecurangan.
Biasanya ada intervensi.
Kecurangan yang kemudian menyebabkan lahirnya pemungutan suara ulang.
Itu tadi misalnya kotak suara yang harusnya dibuka pada hari pemungutan suara jam 7 pagi.
Kemudian disaksikan oleh saksi, oleh pengawas pemilu di sana dihitung ulang.
Ini sudah dibuka sebelumnya.
Nah, itu Pengawasan yang perlu dilakukan. Atau pengawasan ya begitu ya, Pak.
Atau jangan-jangan misalnya setelah dilakukan hari pemungutan suara,
Dibukanya itu kan harusnya kan di level PPK nanti, direkapitulasi.
Tapi di tengah jalan dibuka.
Ini kan menjadi satu polemik juga yang kemudian menciderai integritas kepemiluan kita.
Nah, untuk partisipasi warga sendiri selain sebagai pemilih,
Apalagi yang bisa dilakukan warga, Pak, untuk menyukseskan pilkada?
Dan juga pemilihan nanti ya.
Bahwasanya salah satu indikator keberhasilan pelaksanaan pemilu pilkada.
Yang pilkada sudah lalu itu adalah kita nggak partisipasi.
Memang ada faktor, banyak faktor menyebabkan masyarakat partisipasi tidak optimal.
saya katakan tadi
Karena ketika kejadian pilkada kemarin kan hampir hujan deras itu seharian.
Kemudian ada juga faktor keengganan pemilih.
Karena merasa tidak puas dengan kinerja penyelenggaraan pemerintahannya di daerahnya.
Juga mungkin karena faktor-faktor lain.
Ya, mungkin juga data-data kependudukan.
Nah, tentunya mulai dari sekarang kita harus benahi itu.
Kecuali bencana ya.
Itu Tuhan. Itu tidak bisa dikendalikan. Nggak bisa.
Nah, Pilpres dan Pileg akan dilaksanakan 2019 nanti ya Pak ya. Nah,
Bagaimana persiapan Kemendagri menghadapi pesta demokrasi ini kita akan membahasnya lebih lanjut nanti.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana, kami akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa, jelang Pilpres dan Pileg pada tahun 2019, segenap jajaran pemerintahan bersiap menghadapi pesta demokrasi, tidak terkecuali dari Kemendagri.
Masih bersama saya Lucia Saharwi, kita akan membahasnya bersama Bapak Akmal dari Kemendagri dan juga Bapak
Heroik dari Perludem.
Pak Akmal, bagaimana sejauh ini persiapan dari Kemendagri menghadapi Pileg dan Pilpres nanti?
Kami katakan keberhasilan kita bersama ya, melaksanakan pelaksanaan Pilkada 2018 kemarin itu menjadi modal cukup kuat bagi kita untuk memberikan dukungan yang lebih optimal agar KPU dan.

Tetapi jenis dukungan yang diberikan pemerintah tentunya berbeda dengan yang pelaksanaan pilkada.
Kita tidak lagi mempersiapkan dana berhibah, karena kan pembiayaan untuk pemilu kan semua dari APBN.
Kemudian kita juga tidak perlu lagi menyiapkan penjabat kepala daerah karena kan tidak ada perlu hal seperti itu. Yang kita persiapkan.

Data kependudukan yang mungkin sudah mulai fix ya.
Kemudian juga mendorong partisipasi pemilih, kemudian netralitas ASN, ya, menjaga trantib dan dukungan teknis.
Nah, jenis dukungan ini yang terus kita konsolidasikan sekarang di semua daerah.
Data kependudukan sejauh ini sudah sisa berapa persen lagi, Pak?
Sebetulnya datanya sudah mungkin, saya tidak tahu data fixnya berapa angkanya karena teman-teman dari Dukcapil yang menangani.
Tetapi kita sudah mempersiapkan langkah-langkah, artinya apa?
Kita mengantisipasi untuk teman-teman, untuk pemilih yang berumur 17 tahun pada waktu pemilihan itu sudah kita persiapkan data, kita siapkan langkah-langkah yang sangat tepat.
Artinya apa? Pada waktu pemilihan nanti seluruh jajaran Dukcapil akan standby.
Standby membantu karena tidak ada lagi suket.
Kita membantu penyelenggara untuk memverifikasi ketika dibutuhkan pada saat itu KTP, kita akan siapkan.
Sepanjang teman-teman kelurahan, pemerintah daerah juga siap.
Biasanya yang kami lakukan Kemendagri adalah kita pada hari H, 5 hari H sebelum, itu kita sudah siap.
Di semua Dukcapil siap semua standby.
Untuk apa? Agar para pemilih yang berumur 17 tahun ini mendapatkan hak-haknya.
Atau barangkali masyarakat lain yang belum punya data, punya KTP, ya karena kan di dalam pemilu kan KTP menjadi persyaratan untuk menjadi pemilih.
Tidak ada lagi suket.
Nah, itu kenapa kita jajaran kita di Kemendagri sangat siap untuk membantu.
KPU dan Bawaslu melaksanakan pemilu dan pileg dengan baik.
Kalau antisipasi terhadap kecurangan bagaimana, Pak?
Kita katakan itu kan ranahnya ada di penyelenggara.
KPU dan Bawaslu.
Artinya apa? Belajar dari pengalaman Pilkada 2018, kecurangan itu kan adanya di para kontestan.
Ya. Dalam ini barangkali adalah kandidat caleg ya, kemudian juga.
Ini yang barangkali menjadi tugasnya teman-teman dari penyelenggara.
Pemerintah kami katakan kami siap memberikan dukungan.
Data kependudukan, netralitas ASN, kemudian juga partisipasi pemilih, dan tentunya pergerakan logistik di daerah.
Yang paling berat kan adalah yang memiliki kondisi remote area.
Tentunya dukungan pemerintah ini sangat penting sekali.
Nah, Pak Heroik, kalau menurut Anda sebenarnya seperti apa sih sebaiknya supaya yang harus dilakukan supaya menghindari begitu kecurangan-kecurangan dalam pemilu?
Ya, pertama saya ingin menyinggung terlebih dahulu bahwa memang porsi Kemendagri ketika menjelang
Nanti adalah bagaimana menyiapkan data kependudukan agar kemudian setiap orang terfasilitasi dengan baik hak pilihnya.
Karena Undang-Undang 7 2017 itu sudah mengunci orang yang dapat terdaftar sebagai pemilih pada 2019 nanti adalah dia yang mempunyai elektronik KTP.
Nah, nanti itu akan menjadi validitas juga pada hari pemungutan suara.
Nah, ini memang tantangannya sedikit berbeda untuk 2019 nanti.
Kalau di pilkada kan ada yang namanya surat keterangan ya Pak.
Nah, 2019 ini enggak, wajib menggunakan elektronik KTP. Berlaku lagi ya.
Nah, tantangannya adalah bagaimana.
Orang, individu yang kemudian pada hari pemungutan suara di April nanti baru 17 tahun.
Nah, dengan kata lain dia harus punya iktp pada hari H atau satu hari sebelumnya.
Nah, saya kira kan Kemendagri sudah punya data proyeksi kependudukan, KPU pun sudah menyiapkan hal itu.
Saya kira ini tinggal bagaimana kolaborasi antara penyelenggara pemilu dan juga Kemendagri.
Yang kedua berkaitan dengan antisipasi kecurangan.
Harusnya penyelenggara pemilu dengan berbagai stakeholder lainnya kita berkaca dari Pilkada 2018 lalu.
Kita sudah mengetahui titik-titik mana saja, daerah-daerah mana saja.
Kemudian rawan akan kecurangan.
Politik uangkah, isu SARA, atau apa pun itu.
Netralitas penyelenggara pemilu, netralitas ASN, penggunaan fasilitas negara, daerah-daerah mana saja yang kemudian rawan.
Yang itu harus menjadi fokus perhatian bagi penyelenggara pemilu, pemerintah maupun berbagai stakeholder yang ada untuk mengawasi jalannya penyelenggaraan.
Nah, belum lagi kan Bawaslu itu setiap penyelenggaraan pemilu itu mengeluarkan yang namanya Indeks Kerawanan Pemilu, IKP.
Nah, dia dari indeks-indeks itu yang kemudian kita bisa menjadi fokus perhatian agar kemudian penyelenggara pemilu kita
Penyelenggaraan pemilu kita untuk 2019 itu aman, lancar, tanpa ada yang namanya kecurangan.
Nah, aman untuk menghindari adanya mungkin gesekan antara masyarakat ini juga kan menjadi salah satu tujuan supaya bisa terlaksana dengan baik begitu ya Pak ya.
Nah, bagaimana Kemendagri untuk meminimalisir adanya gesekan antara masyarakat begitu Pak dalam?
Ya, peran Forkopimda itu sangat, sangat penting sekali.
Di setiap daerah ada forum komunikasi pimpinan daerah.
Ada kepolisiannya, ada TNI dengan tiga matranya.
Dan juga ada unsur ketahanan sipil, ya kita punya hansip kita.
Nah, bagaimana kita sudah mendorong semua daerah agar bersinergi, mempersiapkan langkah-langkah.
Tadi Mas Harik sudah katakan Bawaslu punya indeks kerawanan.
Nah, untuk daerah-daerah yang tingkat kerawanannya tinggi, tentunya butuh effort, usaha yang lebih antisipatif untuk mengantisipasi hal seperti itu.
Bukan berarti di daerah lain yang rendah indeksnya tidak.

ya baik kan begitu ya karena kerawanan itu kan sangat penting ya baik kan begitu ya karena kerawanan itu kan sangat penting

bukan cuma persoalan keributan saja bisa terjadi suatu waktu ya
Bencana juga rawan.
Kemudian keterbatasan pemahaman penyelenggara, ya penyelenggara untuk mengawal pelaksanaan juga rawan gitu.
Saya katakan berbagai persoalan juga karena tidak maksimalnya kapasitas penyelenggara, namanya ada petugas TPS.
Kasus Cirebon itu karena kesalahan petugas TPS membuang kertas suara, akhirnya terjadi PSU.
Katakan kapasitas petugas di lapangan ini juga titik rawan.
Nah, saya katakan KPU, Bawaslu, pemerintah harus duduk bersama untuk mengantisipasi.
Apa yang menjadi dasarnya kita berkaca pada kejadian Pilkada 2018 kemarin.
Saya katakan ini modal itu kenapa kita katakan Pilkada 2018 menjadi modal dasar yang sangat besar.
Kuat bagi kita untuk melaksanakan mensukseskan pemilu 2019 nanti.
Oke, nah bagaimana supaya bisa mendapatkan petugas-petugas yang
Tepat begitu, yang mampu begitu?
KPU harus melakukan pendidikan yang lebih, pelatihan yang lebih intens lagi.
Kepada petugasnya. Sistem rekrutmennya yang ketat.
Dan juga adanya merit penghargaannya lebih.
Bagilah bagi petugas-petugas.
Dan ini menjadi titik awal yang bagus bagi kami, menurut kami.
Agar pelaksanaan nanti di lapangan lebih baik lagi.
KPU harus merekrut petugas-petugas yang lebih baik lagi.
Dan melakukan pelatihan-pelatihan.
Sehingga mengurangi terjadinya kesalahan-kesalahan dalam teknis pemilu nanti.
Kalau Pak Heroik sendiri melihat bagaimana, Pak?
Kemampuan petugas-petugas di lapangan untuk dalam hal pemilihan ini?
Untuk petugas ad hoc khususnya.
Di level kecamatan, desa, sampai dengan level TPS atau KPPS.
Ini kita memang ada terobosan hukum baru dari putusan Mahkamah Konstitusi.
Syarat umurnya ini lebih diturunkan lagi.
Jadi orang-orang anak-anak muda, mahasiswa itu sekarang bisa mendaftar.
Menjadi panitia ad hoc dari level KPPSK, PPS maupun PPK.
Sehingga harapannya kemudian yang masih punya idealisme, integritas, dan netralitas.
Itu bisa ikut berpartisipasi.
Ini menjadi penting kemudian bahwa partisipasi pemilu itu.
Tidak hanya Anda datang ke TPS, itu penting datang ke TPS.
Tapi Anda juga bisa ikut berpartisipasi sebagai penyelenggara ad hoc.
Nah, ini yang pertama seperti itu.
Nah, di sisi lain, terobosan baru di Undang-Undang 7 2017 kita.
Di level TPS itu ada yang namanya pengawas TPS.
Ini kepanjangan tangan dari Bawaslu.
Nah, jadi nanti setiap TPS.
Ada 800 ribu TPS di 2019 nanti.
Yang di setiap TPS itu ada yang namanya pengawas TPS.
Jadi tugas pengawas TPS adalah bagaimana kemudian
Penyelenggaraan pemilu serentak kita 2009 yang jujur, adil, langsung.
Umum bebas rahasia itu bisa terjamin dan juga lancar.
Nah, itu yang kedua.
Yang ketiga adalah, nah, berkaitan dengan partisipasi juga.
Pemilu kita pada hari pemungutan suara itu.
Di hari H pemungutan suara itu kita disebut-sebut oleh banyak negara.
Pemilu yang paling demokratis dan juga terbuka.
Orang datang ke TPS ini tidak hanya mencoblos.
Tapi setelah jam 1 biasanya mereka cenderung datang lagi.
Nah, datang lagi untuk melihat kira-kira proses.
Penghitungan suaranya seperti apa?
Nah, dengan kata lain akan banyak mata di sana.
Nah, jadi dengan kata lain proses pengawasan itu.
Tidak hanya berjalan pada penyelenggara pemilu semata.
Aparatur sipil negara, mohon maaf, kepolisian ada di sana juga.
Kemudian ada pengawas TPS dan lain sebagainya.
Tapi masyarakat umum, pemilih umum secara publik.
Dia bisa lihat juga proses rekapitulasi dan juga ikut.
Mengawasi ketika ada kecurangan.
Seorang pemilih bisa langsung berbicara di sana.
Kok itu ada kecurangan dan lain sebagainya.
Nah, jadi memang itu menarik.
Satu hal lagi yang berbeda nanti di pileg adalah.
Ini kan pemilihan legislatif.
Kontestasinya banyak, kontestannya banyak.
Tentunya para kontestan itu.
Harus mengawal suara mereka masing-masing gitu loh.
Jadi satu TPS semua yang kandidat-kandidat.
DPR RI, DPD pasti akan hadir Sana, ya. Pasti ada di situ.
Makanya saya katakan tingkat kecurangannya mungkin akan.
Sangat bisa di minimalisir.
Pengawasannya akan lebih banyak.
Karena kontestannya banyak.
Untuk DPRD saja, saya katakan kurang lebih 19.000 lebih.
Yang akan jadi.
Kalau seandainya satu dapil itu punya.
Tiga atau lima kontestan.
Bayangkan sekian ribu yang akan mengawasi nanti gitu loh.
Jadi kami mengatakan besok pengawasan akan lebih bagus.
Tapi mungkin di sisi lain konflik juga bisa jadi lebih
Bisa jadi, bisa jadi.
Karena kan ini kontestasi.
Itu kami katakan penting bagi teman-teman.
Aparat keamanan untuk segera melakukan langkah-langkah.
Ya, karena pesertanya lebih banyak.
Khususnya DPRD dan DPR DPD.
Kalau presiden kan cuma dua nih.
Jadi kami pikir ini perlu menjadi catatan ke depan.
Tapi tadi bicara soal konflik ya Pak.
Ini tidak hanya pada saat hari H.
Tapi jauh sebelum itu sudah bisa terjadi kemungkinan konflik.
Antara para kontestan maupun pemilih-pemilihnya.
Nah, ini bagaimana menghindari isu-isu seperti isu SARA?
Isu hoax yang mungkin bisa jadi memicu.
Semakin tingginya konflik begitu, Pak?
Saya mengatakan dalam beberapa kali pertemuan.
Satu-satunya cara untuk meminimalisir fitnah, hoax.
Itu adalah penegakan hukum.
Saya katakan kita tidak bisa melarang orang untuk menggunakan.
Tetapi harus ada punishment and reward yang jelas.
Ketika mereka melanggar aturan.
Banyak sekarang pelanggaran-pelanggaran ketika tidak dilakukan.
Penegakan hukum justru itu menjadi bibit bagi munculnya.
Bagi kami katakan penegakan hukum adalah salah satunya.
Cara untuk meminimalisir hoax dan.
Dari Perludem terakhir ada saran untuk perbaikan.
Supaya nanti Pilpres dan Pileg 2019 ini berjalan dengan baik.
Iya, tentunya penegakan hukum pemilu itu penting.
Untuk tetap dilakukan demi terjaga kredibilitas penyelenggaraan pemilu kita.
Menghasilkan pemilu yang berintegritas dari segi proses maupun hasil.
Dan juga berkualitas seperti itu.
Tapi di sisi lain kita penting juga melakukan pendidikan politik.
Saya kira para pemilih kita itu sudah cukup cerdas, cukup rasional.
Dalam melihat isu-isu, informasi, dan lain sebagainya.
Jadi tidak asal menerima berbagai isu dan kemudian terpancing emosinya.
Segala macamnya seperti itu.
Tapi lebih ke bagaimana menyaring informasi-informasi yang ada.
Kemudian ini dipetakan oleh para pemilih kita.
Sehingga menjadi basis pilihan yang berdasarkan rasionalitas para pemilih.
Nah, untuk itu saya mengajak para pemilih kita untuk
Mari kedepankan rasionalitas kita untuk melakukan.
Untuk menerima berbagai informasi yang ada.
Jadi tidak asal menerima saja.
Nah, di sisi lain saya mengajak juga para peserta pemilu.
Mari kita sambut pemilu 2019 ini dengan cara-cara yang baik.
Dengan kampanye-kampanye yang baik, tidak perlu menghasut dan lain sebagainya.
Karena pemilih kita itu lebih melihat bagaimana visi, misi, dan program.
Yang ditawarkan selama 5 tahun ke depan.
Jadi sudah tidak zamannya lagi ketika kita melihat.
Saling menjelek-jelekan begitu ya.
Jadi ini dituntut apa ya, sikap yang baik dari peserta.
Kemudian juga diikuti oleh pemilih. Begitu.
Supaya menjadi pemilih yang bijak begitu ya.
Yang pintar ya.
Bisa tidak hanya mau untuk mungkin diberikan uang.
Begitu tidak ada lagi politik uang begitu ya Pak ya.
Terima kasih Pak Heroik dan juga Pak Akmal sudah berbagi di sini.
Semoga ini bisa membuka pikiran masyarakat.
Dan semoga nanti pemilihan legislatif dan pemilihan presiden 2019.
Berjalan dengan baik begitu.
Dan pemirsa, demikian perbincangan kita dalam Indonesia Forward.
Saya Lucia Sari undur diri.
terima kasih ya pak